Saya aja. Jangan. Ntar kalau makan bisa nyoncor perut lo. Paham nggak? Nggak apa-apa.
Pak Haji. Eh, ini orang kalau tahu kagak percaya bener nih. Udah, kasih saya aja.
Jangan, jangan, jangan. Ini bubur nggak layak dimakan, udah basi. Bukan untuk saya makan.
Pak Haji, tapi buat makan ayam saya. Dikasih aja Pak Haji, daripada dibuang kan mubazir.
Tahu itu bubur dari warung si Sulam. Bangetan bener tuh anak.
Gimana dong nih kalau umi keracunan buburnya si Sulam? Lu colok aja.
Ini nih. Enggak deh, enggak deh. Ntar, ntar amandel gue nunggu lagi. Kagak, kagak, kagak. Gue nggak mau. Ada apa, Pok Jenab? Gini, Mak, Poro dia. Ayo mau nitip.
Anak aye, siapa tahu aja bisa bantu-bantu kerja di warungnya Porodia. Ya, kalau warung.
Poro dia yang di mall itu buka. Ya, insya Allah, insya Allah.
Iya, Mak, ayo tunggu ya kabarnya. Anak ayah nganggur, belum dapat kerjaan.
Doain aja biar lancar ya. Amin, Mak. Terima kasih ya.
Pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mak, semua ini gara-gara Bang Sulam. Kok lu nyalahin si Sulam? Kalau Bang Sulam nggak
Nunda-nunda bayar panjertan itu, kejadiannya nggak kayak gini kan, Mak?
Gak baik nyalahin orang lain.
Kudu ikhlas biar hati lu tenang ye.
Impian Roh jadi hancur. Ingat Roh, rezeki itu gak akan ke mana. Pasti Allah kasih jalan.
Lain. Ingat itu, Roh, ya. Roh malu sama tetangga, Mak. Roh malu.
Datang ke sini.
Wah gawat, gue mesti cegah nih.
Maaf Mbak, ke sini ada perlu apa ya?
Ya mau ketemu Abang Robi tersayang dong.
Masa mau ketemu situ sih?
Pak Robinya lagi di luar kantor.
Baru aja keluar.
Baik, setelah makan siang, Pak, saya selesaikan.
Sama-sama, Pak.
Alhamdulillah selesai.
Udah gak usah protes. Ayo, aduh. Aduh, gak usah. Ayo.
udah gak usah protes
Udah keluar, jadi aman.
Soalnya gue gak mau kalau bos gue tahu.
Ada orang asing masuk kantor.
Yaudah, yaudah.
Begini loh Atika yang cantik.
Gue mau nanya sesuatu sama lo.
Apa benar lo suka sama Robi?
Lo mesti jauhin Rumana dari Robi.
Apa hubungannya Rumana sama Bang Robi?
Ya jelas.
Karena.

Kalau yang entu mah.
Gue udah tahu dari dulu kale.
Cuman yang namanya Romana itu bukan level gue.
Lo tuh salah.
Selama Rumana sama Robi masih berhubungan.
Lo gak punya celah buat masuk ke dia.

Apa gue gebukin aja tuh orangnya si Rumana?

Otak dong.
Lo datengin aja Rumana baik-baik.
Robi.

Karena tampang lo tuh kan secara galak gitu kan.
Oh.
Gitu doang.

Itu udah sering yang namanya ngedamprat orang sambil senyum.
berhasil juga jebakan gue
berhasil juga jebakan gue
Yeah.
Ya.
Berhasil juga.
Juga jebakan gue.
Gue.
berhasil juga jebakan gue
Waalaikumsalam, Bang Robi.
Bang Sulam bersedia menjadi pembicara di depan anak didik kamu.
Lo yang bener.
Iya, nanti Bang Sulam menceritakan semua kisahnya.
Sampai dia bisa naik haji.
Bang Robi, udah dulu ya.
Rum udah mau sampai nih, nanti kita sambung lagi.
Ya, selamat mengajar ya.
Bang Rahmadi, ini kita berhenti di sini aja.
Ya.
disini aja rum
Makasih ya udah anterin Rum.
Rum? Ya? Abang anterin ke dalam ya.
Gak apa-apa, Rum bisa sendiri kok.
Lagian nanti Bang Rahmadi malah jadi telat lagi.
Kasih ya, Bang.

Kayaknya dia bener-bener belum tertarik sama.

Gue harus gimana lagi ya?
Mau diapain nih bubur?
Mau gua makan.
Gua nggak doyan buatan si Sulam.
Sama, Umi juga kagak doyan.
Kagak ada nafsu-nafsunya liat tubuh.

Ya udah deh, Abah buang ke tempat sampah aja deh.
Makan tikus sama ayam. Ya udah.
Buang sono dibuang. Dikira sulam.
Gua sampe suka.
Ngapain di sini Pak Haji? Apa yang mau dibuang tuh?
Ini Pak Ustadz.
Tadi malam saya lupa sama istri dan anak makannya.
Jadi keburu basi.
Buburnya jangan dibuang, Pak Haji, buat saya aja.
Gak apa-apa, Pak Ji.
Eh, ini orang kalau dikasih tahu kagak percaya bener nih.
Udah, kasih saya aja.
Jangan, jangan, jangan. Ini bubur.
Nggak layak dimakan, udah basi.
Bukan untuk saya makan, Pak Haji.
Dikasih aja Pak Haji, daripada dibuang kan mubazir.
Eh, ini orang.
Si Abah masih.
Katanya udah basi.
Tapi masih hangat.
Padahal kalau Pak Haji tahu.
Di luaran sana masih banyak orang-orang.
Yang kelaparan seperti saya, Pak Haji.
Malah makanan masih layak untuk dimakan.
Udah sana lu.
Bangun lu.
Kayaknya lagi berantem sama pemulung.
mana ada ustadz sakarya lagi
Mana ada Ustadz Sakaria lagi.
Pasti nih dia.
Buang bubur lagi nih ketahuan.
Ah.
Rakyat kecil aja.
Gua gak mau ikut campur.
Gue malu sama Ustadz Zakaria.
Saya jadi bingung nih.
Kenapa saya terima ya?
Tawarannya si Rum buat ngisi.
Acara pengajian anak-anak jalanan.
Gimana sih Mang Ojo? Saya kan belum pernah tampil di depan.
Ntar malah bikin malu lagi.
Kalau belum dicoba, kenapa harus takut salah, Pak Haji?
Bener juga lo.
Allah tuh paling benci.